Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra Sandiaga Uno berkelakar soal bursa cawapres di hadapan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Sandiaga menyebut Susi cocok menjadi cawapres Ketua Umum Partai Gerindra, Prabowo Subianto.
Hal tersebut disampaikan Sandiaga saat memberikan sambutan dalam acara lomba di Pulau Tidung, Kabupaten Kepulauan Seribu pada Sabtu pagi.
Sandi mengaku diberi tugas khusus oleh Prabowo untuk mencari sosok cawapres.
Seperti dikutip dari lamandetik.com, Susi yang mendengar kelakar dari Sandiaga spontan mengucapkan jargon khasnya, yakni tak tenggelamkan nanti.
Lebih lanjut, Susi mengatakan dirinya tidak memikirkan untuk menjadi cawapres, ia hanya ingin bekerja agar laut lebih terjaga dan nelayan lebih sejahtera.
Sabtu pagi Pemprov DKI menggelar festival olahraga Aquathlon yang berlangsung di Kepulauan Seribu di Pulau Tidung.
Acara yang bertujuan untuk menarik wisatawan dengan olahraga ini akan berlangsung dari tanggal 5 hingga 6 Mei.
Dan hal yang menarik dari ajang ini karena adanya duel antara Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno dengan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.